Artinya dia pengen cepat sembuh.
Mama tahu pasti Nino merasa tertekan.
Dia itu kan orangnya sangat mandiri, apa-apa bisa sendiri.
Tapi sekarang setelah dia nggak bisa lihat.
Apa pun yang dia mau kerjakan, dia perlu bantuan orang lain.
Mama yakin itu sangat berat.
Berat sekali buat dia, Pak.
Papa siap-siap aja, jangan sampai telat ya.
Semoga aja Nino bisa melewati cobaan ini, Ma.
Dan sayangi dia dengan sepenuh hati kamu.

Aku.
ada orang kesal itu
Sofia.
mampu lah abis
Aku akan merawat.
Menyayangi anak kita.
Dan menebus semua kesalahan aku.
Sudah hampir 30 tahun berlalu.
Tapi kenangan itu masih sangat menyakitkan.
Kok bengong, Pak?
Gimana kondisi istri Pak Bakti?
Tapi alhamdulillah sudah membaik.
Sekarang lagi tidur.
Nanti setelah kita bicara.
Saya mau jenguk ya, Pak.
Saya bawa sedikit bingkisan buat istri Bapak.
Terima kasih, Pak Surya.
Kita bicara di kafetaria ya, Pak.
Bisa banyak bentuk dari balon ini.
Sekarang Neng Rena mau apa?
Oh, mau bunga?
Bim, salah Bim. Aduh, aduh, aduh. Masukin kemari bentuk bunganya. Pep, pep. Tara.
Bunga yang cantik untuk Neng Rena.
Makasih, Om Boim.
Sekarang Om Boim.
bisa banyak bentuk dari balon ini
Neng Rena mau apa?
Sekarang kita ambil yang emping. Yang emping.
Daripada emping dengan ninjo.
Oke, kita mulai bikin guguk.
Tarik.
Om Baim jago ya.
Untung aja ada satpam baru ini.
Mau bikin apa lagi?
Ya udah nanti lihat aja ya.
Itu apa, Om Boim?
Ini namanya singa laut.
Kok singa laut kayak gitu?
Om Boim kan sedang berimajinasi.
Ya udah, kamu terima ya.
Singa laut meluncur.
Aku senang main sama Om Boim.
Om Boim juga seneng main sama Neng Rena ya.
Nanti Om Boim akan belajar lagi.
Sejuta jurus untuk membentuk bentuk-bentuk baru lagi.
Cakep, dah gue bantuin.
Kayaknya nggak salah ya.
Lihat deh, Rena akhirnya tersenyum lagi loh.
Semoga Boim bisa menjaga rumah ini.
Dan juga sekaligus menghibur.
Rena.
Rena lagi.
Makasih ya, Pak.
Ya, Ibu Andin.
Thank you, Pak Boim.
Udah masuk ya.
Aman kalau Rena.
Wah, tanamannya seger banget, mah.
Iya, Pak, kan harus disiram kalau nggak kering kasihan.
Telepon dari siapa, Pa?
Ya, ya. Halo, No. Pa.
Terapi hari ini, Ma.
Padahal kan jadwal terapinya tuh masih.
Beberapa hari lagi, Ma.
Dia pengen cepat sembuh, Ma.
Mama tahu pasti.
Nino merasa tertekan.
Dia itu kan orangnya sangat mandiri.
Apa apa bisa sendiri.
Tapi sekarang setelah dia.
Apa pun yang dia mau.
Kerjakan, dia perlu bantuan orang lain.
Mama yakin itu sangat.
Berat, berat sekali.
Buat dia, Pa.
Papa siap-siap aja.
Jangan sampai telat ya jemput Nino.
Iya. Semoga aja.
Nino bisa melewati cobaan ini, Ma.
bapak berangkat dulu ya
Pecah.
Nggak usah sedih nanti.
Om Boim bikinin lagi, lihat aja.
Gak bisa mbak begini-begini dong.
Om Boim bikin lagi satu lagi.
Tolong bukain pintu gerbangnya.
Itu guru aku.
Aku mau sekolah di rumah.
Kangen sama Rena.
Aku juga kan sama Miss.
Sekarang sedang mengalami depresi berat.
Dan sering mengalami halusinasi di selnya.
Jadi Elsa akan dipindahkan dari lapas.
Ke tempat rehabilitasi.
Saya turut prihatin, Pak Surya.
Terima kasih, Pak.
Yang menjadi kekhawatiran saya dan istri saya adalah.
Bagaimana keadaan Elsa nanti di sana, Pak? Saya.
Saya nggak yakin bahwa Elsa akan kuat bertahan sendirian.
Makanya saya berharap istri saya bisa ikut menemani dan mendampingi Elsa pada saat di tempat rehabilitasi.
Tapi sekarang istri saya masih menjalani masa tahanan.
Dan saya harap Pak Bakti bisa mencarikan solusi supaya istri saya bisa mendampingi Elsa.
Hukuman Ibu Sarah berapa lama ya, Pak?
berapa lama ya pak
berapa lama ya pak
berapa lama ya pak
berapa lama ya pak